Hari ini 3 tahun pemerintahan Presiden Joko Widodo dan Wapres Maruf Amin dibayangi ketidakpastian global.
Resesi ekonomi hingga merosotnya kepercayaan publik terhadap penegak hukum.
Memasuki tahun politik, menjaga kepercayaan publik menjadi hal yang semakin menantang.
Pemerintah harus semakin transparan agar tidak menimbulkan praduga yang bisa menggoyang stabilitas sosial politik nasional.
Apa yang harus betul-betul disikapi dengan hati-hati?
Kita bahas bersama narasumber. Sudah bergabung Mas Mufti Makarim, tenaga ahli utama Kedeputian 5 KSP.
Selamat malam, Mas Mufti.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih atas waktu Anda dan juga Mas Burhanuddin Muhtadi, Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.
Mas Burhan, selamat malam.
Malam, Putri.
Terima kasih atas waktu Anda.
Indikator beberapa kali melakukan survei terhadap kepuasan masyarakat ya.
Atas kinerja Presiden Jokowi dan juga Wapres Ma'ruf Amin.
Tapi saya ke Mas Mufti dulu.
Mas Mufti, 3 tahun.
Terjadi dan KSP juga hari ini cukup membeberkan beberapa hal yang menjadi bukti keberhasilan pemerintah.
Tapi adakah refleksi dari atau adakah evaluasi selama 3 tahun terakhir ini, Mas Mufti?
Ya, saya kira pemerintah dalam melaksanakan seluruh program dan juga seluruh agenda yang sudah dipaparkan dalam 3 tahun terakhir.
Itu tentu berbasis pada perencanaan dan setiap perencanaan tentu akan disertai dengan evaluasi.
Baik itu yang bersifat periodik ataupun bersifat langsung.
Terutama misalnya secara khusus dalam agenda penciptaan stabilitas politik misalnya.
Kita 2 tahun yang lalu berhadapan dengan pandemi COVID-19.
Di dalam proses itu tentu tantangan untuk melakukan pemulihan kesehatan, tantangan untuk melakukan pemulihan ekonomi.
Itu tidak semata-mata dievaluasi secara periodik, tetapi juga dievaluasi secara harian.
Karena itu berkaitan dengan kepentingan dan keselamatan dari.
Masyarakat secara umum maupun juga sistem politik dan ekonomi secara khusus.
Nah, pada saat ini juga kita berhadapan dengan tantangan ketidakpastian ekonomi global, tantangan konflik di kawasan Eropa.
Dan juga beberapa catatan lain yang memberikan imbas, baik itu imbas terhadap ekonomi maupun imbas secara politik.
Sehingga dalam menghadapi situasi semacam ini, pemerintah tidak saja mengevaluasi secara periodik,
Tetapi juga setiap langkah yang diambil.
Sebagai respon terhadap perkembangan situasi itu tentu akan selalu dievaluasi.
Mas Burhan, kalau misalnya melihat dari perkembangan, kami memiliki grafisnya.
Tapi sebentar lagi akan disiapkan dan akan kami tayangkan.
Sebenarnya tertinggi di Januari 2022 kalau tidak salah dari hasil Indikator Politik Indonesia.
Itu sampai 75,3% itu 3 tahun terakhir itu paling tinggi kalau tidak salah.
Itu indikatornya apa saja dan terendah awal September ya, 62,6 sampai 62,2 ya.
Dua pekan pertama di September.
Jadi apa saja flip yang terjadi begitu drastis di sini, Mas Burhan?
Ya, jadi Januari 2022 approval rating presiden itu bukan hanya pulih pasca 2 tahun.
Kita menghadapi pandemi 2020 sampai 2022 awal.
Tetapi yang saat itu adalah persepsi ekonomi.
Nasional itu betul betul membaik.
Jadi di Mei 2020 yang mengatakan kondisi ekonomi nasional memburuk itu 81%.
Di Januari 2022 itu tinggal 33%.
Meskipun masih lebih banyak yang mengatakan ekonomi nasional buruk dibanding yang mengatakan baik.
Tetapi dibanding Mei 2020 terjadi penurunan yang tajam.
Mereka yang punya indikasi buruk terkait dengan persepsi ekonomi nasional.
Tahun 2022 adalah pandemi relatif sudah bisa teratasi.
Kemudian ekonomi mulai pulih.
Tetapi kemudian dalam beberapa bulan itu terjadi indikasi peningkatan inflasi.
Jadi ekonomi global yang mulai membaik.
Inflasi mulai membayangi.
Terutama drama goreng.
Jadi di bulan April sampai Mei.
Approval rating presiden drop kembali menjadi angka 58%.
Meskipun tidak sampai di bawah 50.
Baru dalam beberapa bulan terakhir.
Setelah pemerintah berhasil mengatasi beberapa kelangkaan bahan pokok.
Masuk minyak goreng.
Tapi kemudian muncul lagi kenaikan harga BBM tanggal 3 September.
Cuma pemerintah pintar, Putri.
Menaikkan harga BBM ketika approval rating di bulan Agustus mencapai 72%.
Jadi turunnya nggak terlalu jauh ya?
Tujuh poin kebijakan yang tidak populer itu.
Itu masih di atas angka 60%.
Nah, menariknya di survei terakhir.
Efek negatif kenaikan harga BBM terkait dengan inflasi.
Yang awalnya diprediksi hingga 7%.
Kenaikan inflasinya ternyata hanya 5,8, 5,9%.
Itu yang kemudian membuat persepsi ekonomi nasional kembali mengalami perbaikan.
pasca kebijakan yang tidak populer itu
pasca kebijakan yang tidak populer itu
Tidak populer di tanggal 3 September.
Jadi terakhir angka kita 67%.
Mereka yang puas.
Nah, semuanya memang berkaitan dengan ekonomi.
Faktor lain, misalnya soal hukum, soal yang lain-lain.
Itu secara umum terlalu banyak.
Menyumbang penjelasan berkaitan dengan approval.
Mas Burhan, dari beberapa faktor itu yang paling dragging.
Yang paling menarik, yang paling membawa tingkat kepercayaan publik itu.
Approval rating itu turun yang mana, Mas Burhan?
Yang harus menjadi concern pemerintah.
Kalau inflasi.
Jadi 31% masyarakat yang tidak puas.
Kan ada 31% yang mengaku sangat tidak puas atau tidak puas.
Itu alasan utamanya adalah top of mind.
Kita tanya apa yang membuat mereka tidak puas.
Itu alasan harga-harga kebutuhan pokok yang meningkat.
Jadi itu lagi-lagi tidak bisa dipisahkan dari.
Kenaikan harga BBM tanggal 3 September.
Tetapi kan pemerintah punya skema.
Skema berkaitan dengan memitigasi dampak kenaikan harga BBM.
Misalnya subsidi terkait dengan logistik.
Sehingga efek kenaikan harga BBM tidak sampai membuat inflasi mencapai 7%.
Kan inflasi terakhir 5,8, 5,9%.
Ada dampaknya, tetapi secara umum tidak sebesar.
Yang dikhawatirkan sebelumnya.
Mas Mufti, apakah angka-angka ini, approval rating ini
Betul-betul menjadi perhatian dan betul-betul diperhatikan oleh pemerintah.
Hal hal seperti ini.
Terutama berkaitan dengan faktor faktor tertentu yang menjadi.
Yang berpengaruh besar dalam tingkat kepercayaan atau approval.
Approval rating sini?
Atau hasil hasil survei semacam ini.

Pengamatan dari Presiden.

karena bagaimanapun juga sebenarnya
Survei ini membantu kita dalam dua hal.
Pertama untuk melihat bagaimana persepsi masyarakat terhadap pemerintah.
Kemudian yang kedua juga.
Dalam hal membantu pemerintah untuk membuat skema skema.
Apabila memang persepsi dari masyarakat itu.
Mengarah pada persoalan persoalan baru.
Yang ditimbulkan sebagai ekses dari kebijakan yang tidak populis.
Contohnya seperti yang disampaikan oleh Pak Burhanuddin tadi misalnya.
Terkait dengan kebijakan kenaikan harga BBM.
Pemerintah memang berada pada dua pilihan yang sulit ya.
Antara mempertahankan subsidi yang dalam banyak hal tidak tepat sasaran.
Di sisi lain juga.
Untuk mengawal agar anggaran negara tidak terserap terlalu banyak dalam subsidi.
Tetapi bisa diprioritaskan untuk sektor lain.
Nah, dalam situasi seperti ini.
Ketika kebijakan kenaikan BBM dikeluarkan.
Pemerintah juga menyiapkan bantalan-bantalan.
Dan saya kira bagaimana pemerintah bisa menyiapkan bantalan itu.
Karena sebelum bulan September.
Ketika penetapan harga baru BBM itu ditetapkan, sudah ada beberapa subsidi.
Sudah ada beberapa survei.
Dan juga beberapa pemetaan.
Yang menunjukkan kegelisahan masyarakat.
Apabila misalnya harga BBM dinaikkan.
Apa impact-nya terhadap.
misalnya ketika harga harga bbm sudah diangkat perangkat kerajaan dan sebagainya
Harga barang biasanya kebutuhan pokok secara otomatis naik misalnya.
Lalu kemudian juga terkait dengan kecukupan dari sisi penghasilan ya.
Yang tadinya dengan uang jumlah yang sama, tapi karena harga naik, daya beli menurun misalnya.
Nah, bantalan-bantalan itu harus bisa disiapkan karena salah satunya.
Pemerintah sangat aware terhadap survei survei yang ada.
Baik yang dilakukan oleh lembaga survei yang independen.
Maupun juga oleh infrastruktur yang ada di dalam pemerintahan.
Seperti Badan Pusat Statistik misalnya.
Kita sekarang nanti lihat sebenarnya kalau misalnya kita bicara soal kepercayaan publik ini.
Banyak sekali faktornya.
Tapi yang akan muncul dalam beberapa tahun ke depan ini.
Tentu saja kita berkaitan sudah masuk ke tahun politik.
Dan bagaimana kemudian pemerintah menaruh perhatian berkaitan dengan ini.
Nanti setelah jeda kita bahas, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Saya masih bersama dua narasumber yang bergabung.
Yaitu Mas Mufti Makarim, tenaga ahli utama Kedeputian 5 KSP.
Dan juga Burhanuddin Muhtadi, Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.
Bapak-bapak, sekarang kita tahu kita memasuki tahun politik.
Dan pemerintah betul-betul sering kali menjadi sasaran tembak.
Dari mereka yang berseberangan posisi politiknya dengan pemerintah.
Dan ini ada beberapa hal.
Yang sudah berhasil dirangkum oleh kami, kita lihat sekarang grafisnya seperti apa.
Yang berkaitan survei indikator politik kita lihat.
Mas Burhan mungkin bisa dijelaskan ini pergerakannya bagaimana, Mas Burhan?
Dan bagaimana kira-kira dampaknya terhadap pemerintahan Jokowi Maruf Amin?
Nah, jadi kalau kita lihat data, memang tren persepsi terhadap politik nasional secara umum.
Ini saya mohon maaf nggak bisa melihat datanya di layar televisi.
Tapi kalau dari data saya, mereka yang mengatakan baik itu menurun.
Sementara mereka yang mengatakan politik nasional memburuk itu meningkat.
Jadi selisihnya hanya kurang lebih sekitar 2,5.

Jadi net positifnya makin berkurang.
Kurang drastis. Nah, ini artinya apa? Artinya ada penilaian negatif yang makin meningkat.
Terkait dengan kondisi politik nasional. Memang.

Karena masyarakat secara umum kan yang mereka lihat, yang mereka rasakan adalah aspek ekonomi.
Tetapi kalau kondisi politik nasional ini terus memburuk.
Itu tentu punya efek juga terhadap ekonomi.
Karena pelaku usaha pasti akan wait and see.
Jadi uncertainty yang tadi Putri sebut berkaitan dengan kondisi ekonomi global.
Yang mengalami pelambatan dan ancaman resesi tadi.
Itu akan bertambah dengan uncertainty di bidang politik.
Kalau misalnya tren politik nasional yang makin memburuk ini tidak segera dihentikan.
Nah, sayangnya Putri, ke depan makin berat kan tantangannya.
Karena sudah makin dekat dengan tahun politik.
Jadi kalender pemilu mau tidak mau membuat masyarakat harus menyiapkan diri.
Untuk.
Terlibat dalam turbulensi politik.
Yang diakibatkan oleh perilaku para elit.
Apakah kemudian ini juga menjadi concern oleh pemerintah, Mas Mufti?
Seberapa jauh pemerintah melihat hal-hal seperti ini?
Ya, saya kira untuk tahun 2022 sampai dengan tahun 2025.
Ada tiga hal yang menjadi fokus dari pemerintah ya dalam rangka mengawal tahun-tahun politik ini.
Yang pertama tentu adalah penyelenggaraan pemilu.
Pemerintah ingin memastikan bahwa seluruh proses penyelenggaraan pemilu.
Itu berjalan sesuai dengan kalender yang sudah ditetapkan.
Termasuk juga prasyarat-prasyarat perlengkapan prosesnya.
Itu dapat dilaksanakan dengan baik oleh seluruh penyelenggara maupun oleh lembaga pengawas ya.
Lalu kemudian yang kedua, menjaga stabilitas politik, sosial, dan lain sebagainya.
Karena bagaimanapun juga pemilu adalah proses demokrasi yang harus bisa dijalankan dalam
Suasana yang demokratik dan juga disertai dengan stabilitas keamanan dan ekonomi.
Karena bagaimanapun juga kita tidak ingin pemilu dipaksakan untuk dapat dilaksanakan dalam satu situasi yang tidak stabil.
Nah, yang ketiga, saya kira juga yang penting untuk diperhatikan oleh pemerintah.
Karena kita masih menghadapi situasi ketidakpastian akibat pandemi COVID-19.
Apalagi juga pada saat ini muncul varian baru.
Maka tentu pemerintah berkepentingan untuk memastikan.
Bahwa situasi kesehatan dapat terkendali.
Nah, tadi kalau Pak Burhanuddin menyatakan yang dikhawatirkan itu adalah
Kelindan antara ketidakstabilan pada situasi politik dan ekonomi.
Kalau kami melihat justru ada faktor ketiga, yaitu soal situasi kesehatan.
Karena bagaimanapun juga ketika situasi pemilu di mana masyarakat berpesta demokrasi.
Lalu kemudian melaksanakan aktivitas aktivitas publik.
Di sisi lain kita harus memastikan.
Bahwa dalam situasi yang demikian, layanan-layanan kesehatan sudah paripurna.
Artinya misalnya untuk memastikan bahwa pemilu dilaksanakan dengan aman.
Dan kampanye politik bisa berjalan dengan baik.
Prasarat-prasarat kesehatan misalnya dari sisi fasilitas pelaksanaan pemilu.
Maupun juga dari sisi persyaratan individual seperti vaksin sudah bisa terlaksana secara sempurna.
Nah, dari sisi politik sebenarnya pemerintah sampai sekarang memikirkan.
Bagaimana pengalaman-pengalaman dari dua atau tiga pemilu yang berlangsung sebelumnya.
Di mana kita menghadapi tantangan populisme, tantangan ujaran kebencian, hoax, fanatisme.
Lalu kemudian juga beredar berbagai disinformasi.
Itu tidak bisa terulang atau tidak akan terulang lagi ke depan.
Termasuk juga dalam hal ini kita memastikan bahwa pemilu itu tidak menjadi satu momentum.
Di mana justru yang terjadi adalah keretakan.
Ancaman terhadap kebinekaan, kehilangan solidaritas kebangsaan.
Dan juga ketidakmampuan merawat moderasi di masyarakat.
Nah, ini yang menjadi PR dan tentu kita semua selain memperhatikan dampak dari ekonomi.
Kita juga memperhatikan dampak politik ini terhadap stabilitas.
Dan saya kira ini sudah menjadi prioritas dan arahan.
Di mana kita semua di pemerintahan itu harus memastikan sejak tahun 2022 sampai dengan nanti.
2024 segala situasi baik politik, ekonomi maupun kesehatan dapat stabil.
Mas Mufti dan Mas Burhan. Tapi kalau misalnya sebenarnya kita lihat.
Apakah ini juga saya tertarik sebenarnya dengan yang disampaikan oleh Anda tadi menyebut sudah mencegah adanya perpecahan dan lain sebagainya.
Tapi Mas Burhan, apakah kemudian pernyataan-pernyataan itu
Kadang kan pernyataan-pernyataan itu, narasi itu sebenarnya sudah menunjuk ke beberapa kelompok gitu kan.
Apakah narasi-narasi seperti itu bisa jadi kontraproduktif terhadap kepercayaan publik terhadap pemerintah di tahun-tahun politik ini?
Tentu ada persoalan polarisasi, politik identitas, hoax.
Yang selama ini mewarnai bukan hanya politik elektoral di tingkat domestik.
Tapi juga politik di tingkat dunia.
Jadi jangan lupa polarisasi.
Itu tidak hanya Indonesia yang menghadapi, yang mengalami.
Nah, saya justru pengen menyoroti internal pemerintahan.
Berkaitan dengan kalender pemilu yang makin dekat.
Ada 7 partai pendukung pemerintahan.
Jadi dari 9 partai yang punya kursi, 7 di antaranya bergabung dengan pemerintahan Pak Jokowi.
Nah, semakin dekat dengan jadwal pemilu.
Yang saya khawatirkan adalah energi, stamina, dan pikiran dari 7 partai yang menempatkan representasinya di kabinet itu makin terbelah dan terpecah.
Ada sebagian saya khawatirkan yang lebih banyak memikirkan agenda politik elektoral partainya masing-masing.
Nah, itu kekhawatiran saya.
Dan menurut saya kekhawatiran itu sangat justified.
Kalau kita lihat misalnya sekarang sudah terlihat ada satu partai internal pemerintah yang sudah mendeklarasi capres.
Nah, bagaimana dengan partai-partai lain?
Di dalam gerbong pemerintahan. Apalagi kalau mereka jadi ketua umum partai atau elit partai.
Bagaimanapun loyalitasnya akan terbagi.
Nah, di situ perlu disiplin kuat dari perintah, terutama Pak Jokowi sebagai pemimpin. Ya.
Untuk memastikan menteri menteri maupun aparat di bawahnya tidak terganggu oleh agenda pemilu.
Saya tahu ini imbauan yang normatif karena pada dasarnya suka tidak suka pasti akan terbelah perhatian maupun pikiran dari anggota terutama yang berasal dari partai politik.
Dan apakah kalau misalnya kita bicara sudah masuk ke sana,
Misalnya dalam waktu dekat kemudian dilakukan reshuffle, apakah itu menurut Anda
Mas Burhan bisa sedikit memulihkan kepercayaan publik, terutama memperbaiki internalnya dulu.
Nah, lagi-lagi reshuffle itu bisa pisau bermata dua, Putri.
Satu sisi mungkin kalau penggantinya punya citra sekaligus potensi dan integritas yang lebih baik dibanding yang diganti.
Bisa menimbulkan pemulihan persepsi publik.
Cuma jangan lupa waktu tinggal.
Kalau misalnya gantinya apa pun tidak segera dengan rama atau ritme kerja di dalam kabinet, alih-alih perbaiki kinerja.
Tapi justru butuh waktu untuk belajar beradaptasi dengan birokrasi dan seterusnya.
Lama kelamaan waktu udah makin habis.
Jadi maksud saya.
Reshuffle di dalam kondisi makin dekat pemilu itu juga tentu menjadi jawaban.
Ini memang serba dilematis.
Dan dalam pengambilan kebijakan, tidak ada kebijakan yang sempurna.
Dengan yang diambil adalah kebijakan yang paling sedikit mudaratnya.
Nah, itulah yang harus dilakukan.
Tidak ada kebijakan yang bisa menyenangkan semua pihak.
Tetapi yang pasti adalah ada tantangan.
Lebih dari separuh kabinet dikuasai oleh.
Representasi dari partai politik pendukung pemerintah.
Betul. Empat atau lima ketua umum menjadi menteri.
Ada Pak Erlangga, ada Pak Prabowo.
Kemudian sebelumnya Pak Soeharto.
Ada tiga atau empat atau lima ya ketua umum yang menjadi anggota kabinet.
Tentu perhatian mereka tidak sekedar memastikan kabinetnya bisa berjalan.
Seiring dengan makin dekatnya jadwal.
Masa jabatan mereka akan habis nanti.
Tapi saat yang sama juga memastikan partainya bisa survive.
Di tengah jadwal pemilu yang makin dekat.
Oke, Mas Mufti, bagaimana tanggapan Anda berkaitan dengan ini?
Tadi ada beberapa masukan dari Mas Burhan.
Ya, saya setuju dengan Mas Burhan ya.
Soal kekhawatiran kekhawatiran yang disampaikan.
Akan ketidakefektifan penyelenggaraan pemerintahan pada
Tahun ini bahkan sampai dengan nanti pada tahun 2024.
Tapi kalau dari kami melihat bahwa sebenarnya pemilu ini kan sesuatu yang selalu berlangsung secara periodik.
Dan saya kira dari pengalaman-pengalaman sebelumnya.
Kita selalu punya sistem atau punya cara untuk bisa mengendalikan pelayanan pemerintahan terhadap masyarakat tidak terpengaruh ya.
Karena seperti layanan pendidikan, layanan kesehatan, layanan sosial, dan lain sebagainya.
Sudah masuk di dalam sistem.
Di masing-masing kementerian dan lembaga.
Artinya mereka punya infrastruktur, punya mekanisme untuk bisa bekerja tanpa harus bergantung pada dinamika politik pada level menteri.
Nah, ini yang saya kira kita akan dorong untuk bisa semakin efektif ya.
Atau tetap berjalan seperti biasa.
Lalu kemudian yang kedua di daerah misalnya.
Kita lihat beberapa pejabat di level pimpinan kepala daerah.
Baik di tingkat provinsi atau kabupaten kota.
Itu saat ini dipimpin oleh pejabat sementara.
Nah, pejabat-pejabat sementara ini juga diberi mandat untuk tetap menjaga stabilitas layanan.
Karena kita tahu bahwa dari mereka yang saat ini aktif menjadi pimpinan daerah.
Itu mereka kemungkinan akan masuk di dalam kontestasi politik pada pemilu misalnya.
Nah, itulah berbagai skenario dan cara yang disiapkan oleh pemerintah.
Prinsipnya Presiden selalu mengamanatkan bahwa.
Seluruh legacy dan seluruh hal hal yang bersifat pelayanan.
Itu tidak boleh tidak dituntaskan sampai dengan masa beliau selesai menjabat di tahun 2024.
Sehingga kita semua di dalam birokrasi.
Baik itu di lingkungan istana maupun juga di pemerintahan di level kementerian dan lembaga.
Itu tetap untuk bisa memastikan semuanya berjalan dengan baik.
Karena bagaimanapun juga layanan pemerintahan pasti akan berkorelasi terhadap kesuksesan dari penyelenggaraan.
Pemilu yang merupakan bagian dari event politik besar di tahun 2024.
Mas Mufti, karena Anda sudah menyinggung juga soal berkaitan dengan pelayanan publik.
Kita tahu yang akhir-akhir ini menjadi sorotan keras adalah kepuasan publik berkaitan dengan penegakan hukum dan juga penegak hukum di Indonesia.
Mas Burhan, kalau misalnya yang Anda lihat dari survei terakhir.
Hasilnya bagaimana, Mas Burhan?
Itu ada angka yang menurun sekali di September itu ya?
Ya, jadi gini, kalau di penegakan hukum itu kan aspeknya umum ya.
Bukan semata mata satu institusi misalnya.
Tapi juga ada kejaksaan, ada KPK.
Nah, dari data kita itu variatif.
Memang approval atau public trust terhadap polisi drop dibanding tahun lalu.
Tetapi public trust terhadap kejaksaan justru meningkat tajam.
Jadi sekarang lembaga yang paling dipercaya oleh publik, lembaga penegakan hukum adalah kejaksaan.
Baru kemudian pengadilan, KPK, dan terakhir adalah polisi.
Jadi ini yang jelaskan mengapa kemudian evaluasi publik terhadap kondisi penegakan hukum nasional itu relatif sangat fluktuatif.
Jadi di data terakhir yang mengatakan misi penegakan hukum nasional membaik itu meningkat dibanding sebelumnya.
Kebetulan itu bersamaan dengan citra positif kejaksaan yang mulai membaik.
Tetapi memang kondisi publik ya terkait dengan bagaimana sebenarnya penegakan hukum oleh institusi polisi itu belum mengalami perbaikan.
Terutama sejak kasus Sambo.
Dan terakhir kemudian terdampak oleh tragedi Kanjuruhan di Malang.
Nah, jadi secara umum begitu.
Poin saya adalah penegakan hukum ini tidak bisa diselesaikan oleh satu.
Institusi kejaksaan saja atau polisi saja atau KPK saja.
Butuh komitmen dari panglima tertinggi, yaitu Presiden Jokowi, untuk memastikan penegakan hukum bersifat imparsial.
Dan saat yang sama, apalagi dalam tahun tahun jelang politik pemilu ya, itu betul betul bisa berjalan tanpa terganggu atau terpengaruh oleh iklim politik.
Nah, kalau misalnya itu bisa dipastikan, tentu bisa memberikan kepastian buat ekonomi karena kita sedang melakukan pemulihan pasca pandemi.
Dan saat yang sama memberi sinyal positif buat pelaku usaha bahwa hukum bisa menjadi panglima.
Mas Mufti, tentunya pemerintah pasti sudah melihat terutama hal ini ya.
Dan disikapi dengan hati-hati sekali.
Puncaknya tentu saja ketika Presiden Jokowi kemarin memanggil ratusan.

Tindak lanjut setelah itu apa, Mas Mufti, untuk memastikan, karena ini sangat sensitif kepercayaan publik di sini berkaitan dengan penegakan hukum.
Jadi sedikit saja ada pemantik, itu kemudian langsung semakin merosot.
Dan tadi seperti dikatakan oleh Mas Burhan,
Memang kemudian tidak bisa dilihat hanya satu atau satu lembaga saja, tapi itu terbantu oleh lembaga lain.
Tapi bagaimana memastikan bahwa semuanya sama-sama ke arah yang lebih baik, Mas Mufti?
Ketika Presiden memanggil perwira polisi ke istana.
Sebenarnya ada dua pesan yang ingin disampaikan kepada Presiden.
Pertama, bahwa Presiden memberikan dukungan terhadap institusi Polri selama mereka bisa memperbaiki citra dan juga bisa mendorong perubahan yang signifikan dari apa yang hari ini mereka hadapi.
Presiden bahkan menggarisbawahi bahwa soal menurunnya.
Persepsi publik ya terhadap.
Kinerja kepolisian itu harusnya menjadi satu cambuk bagi teman-teman di kepolisian untuk bisa melakukan koreksi dan perbaikan.
Nah, kemudian yang kedua, Presiden juga ingin menyampaikan bahwa sebagai bagian dari fungsi pemerintahan di bidang keamanan, mau tidak mau ada kebutuhan masyarakat terhadap polisi.
Nah, jika polisi tidak bisa melakukan proses perbaikan dengan segera,
Maka itu justru akan mencederai harapan masyarakat.
Terhadap profesionalitas mereka dan kemampuan mereka untuk memberikan layanan di bidang keamanan.
Nah, ini menunjukkan bahwa ketika ada masalah, Presiden langsung masuk pada titik akupunturnya ya.
Di polisi itu persoalan yang kemarin dilihat oleh presiden adalah soal akuntabilitas.
Lalu kemudian yang kedua soal profesionalitas, dan yang ketiga soal kultur.
Nah, titik-titik akupuntur inilah yang kemudian dalam pengarahan Presiden kemarin ditekankan kembali.
Nah, begitu juga kepada instansi yang lain, Presiden juga selalu memberikan arahan yang serupa.
Karena pada dasarnya kita sebagai negara hukum tentu tidak bisa sekedar berpegang pada undang-undang.
Tetapi undang-undang ini juga harus dilaksanakan atau dijalankan oleh infrastruktur hukum yang juga baik.
Nah, yang saya ingin sampaikan juga bahwa dalam konteks penegakan hukum,
Betul yang disampaikan oleh Pak Burhanuddin tadi bahwa ini tidak hanya bicara satu institusi, tapi bicara satu sistem.
Atau yang biasa kita sebut sebagai criminal justice system misalnya dalam penegakan hukum.
Nah, tentu aspek hulu dan hilir ini membutuhkan pembenahan tidak saja dari proses yang dilakukan oleh pemerintah.
Tetapi juga dorongan dan pressure daripada masyarakat.
Karena bagaimanapun juga beberapa persoalan dalam penegakan hukum kita itu berkorelasi juga dengan beberapa persoalan yang muncul di masyarakat.
Misalnya berkaitan dengan isu pungli, suap, dan lain sebagainya.
Nah, tentu ini membutuhkan kerjasama dari semua pihak sehingga citra dari penegakan hukum kita betul-betul bisa membaik secara kolektif.
Bapak-bapak, terima kasih banyak untuk diskusi kita malam ini yang pasti banyak hal yang perlu diperhatikan ya.
Terutama di tahun politik seperti tadi yang sudah disampaikan beberapa halnya oleh Mas Burhanuddin Muhtadi.
Terima kasih sekali lagi atas diskusinya malam hari ini, Mas Burhan, Mas Mufti.
Ya, terima kasih banyak.